Ngapain kamu ke sini? Bu, saya cuma pengen nganterin ini, Bu. Katanya ini penting banget.
Titipan dari kampus, makanya saya langsung anterin ini ke ibu.
Loh, ini kan masih jam kantor.
Bapak itu siapa sih sebenarnya?
Ayah, apa ayah memang benar masih hidup?
Maaf, maaf, saya benar-benar nggak sengaja.
Saya nggak tahu kalau tiba-tiba kalian udah jalan deket saya tadi.
Kamu bisa kerja nggak?
kamu ngga bisa kerja
Kerja.
Yaudah kalau gitu buku-bukunya aku aja ngambil ya.
Saya benar-benar nggak sengaja tadi.
Kamu sadar, kamu selalu buat aku sial.
Pergi sana.
Jangan sampai ada orang tahu kalau aku di sini.
Mas Wisnu ngapain muncul ke sini?
Tolong ingat baik-baik pesan aku.
Dari dulu aku sudah berpesan sama kamu.
Minta Arman supaya jaga Zahira baik-baik.
Jangan sampai dia dekat dengan orang lain.
Begitupun sebaliknya Arman.
Jangan sampai Arman dekat dengan orang lain.
Tolong jaga mereka baik-baik.
Aku tuh nggak ngerti maksud Mas Wisnu.
Mas, Arman selama ini udah menjaga Non Zahira.
Aku di sini ini cuma pembantu, Mas.
Arman itu keponakan pembantu.
Nah, Non Zahira.
Anak Tuan Prabu.
Yang punya rumah ini, Mas.
Mereka tuh nggak sederajat.
Siapa bilang Arman dan Jahir itu nggak pantas?
mereka tuh sederajat
Itu sudah raja.
Arman itu anak kamu, Mas.
Ada sesuatu hal yang Mas Wisnu tahu yang aku nggak tahu.
Sebagai manusia mereka ya sederajat.
Kamu harus ingat pesan aku baik-baik.
Supaya Arman selalu dekat dengan Zahira.
Tidak dengan yang lain.
Aku harus pergi.
Nanti keburu ada orang lihat.
aku tuh gak ngerti
Kamu siang ini bisa pergi ke rumah Ibu Leni?
Karena ada berkas-berkas penting yang harus disampaikan kepada Ibu Leni sekarang juga.
Ke rumah Bu Leni, Pak.
Aku bisa ada alasan pergi ke sana mengantarkan berkas ini.
Di sana aku bisa cari tahu lagi diam-diam soal ayah.
Baik, Pak. Sekarang juga saya pergi ke rumah Bu Leni.
terima kasih amira